Sebuah mobil yang dikendarai perempuan lanjut usia mengalami kecelakaan hingga terbalik di Jalan Jemursari, Surabaya, Jawa Timur, Saudara.
Sejumlah warga mengevakuasi pengendara yang terjepit dan membawanya ke rumah sakit karena luka-luka.
Kaca depan mobil pecah dan terdapat sejumlah kerusakan di bagian badan mobil.
Menurut saksi mata, mobil diduga berusaha menghindari pengendara lain hingga pengemudi membanting setir lalu menabrak pohon dan mobil lain sebelum terguling.